Sejumlah orang tua siswa ini mendatangi posko aduan penerimaan peserta didik baru atau PPDB Dinas Pendidikan Kota Serang Rabu kemarin.
Sebelumnya mereka mendatangi sekolah tujuan namun tidak bisa melakukan perbaikan karena sudah terkunci.
Mereka pun diarahkan untuk langsung merevisi di pusat data PPDB di posko pengaduan.
Keluhan para orang tua kebanyakan karena lokasi rumah mereka yang tidak jauh dari sekolah.
Namun dalam sistem online, titik koordinatnya tidak akurat.
Misalnya jarak rumah dari sekolah yang berjarak 720 meter, namun pada sistem terdeteksi 7 km.
Padahal jarak maksimal area zonasi yang ditentukan pihak sekolah berjarak 1 km.
Sama jaraknya. Jadi sekarang udah.
Kilo Langsung ditolak kan? Lebih.
Karena titik koordinatnya.
ngacak banget memang ya
Banget gitu mah. Cipete sini, ujuk-ujuknya ada Cipete yang di Curup. Jauh kan Curup. Oke.
Situasi ini membuat Wali Kota Serang Syafruddin mendatangi langsung posko pengaduan.
Wali kota memastikan kekeliruan titik koordinat yang dialami para orang tua siswa akan diselesaikan di hari akhir pendaftaran PPDB online.
Bagi masyarakat yang kesusahan atau kesulitan untuk daftar melalui online, silakan datang ke Dinas Pendidikan.
Nanti akan diberikan.
Arahan dan dibantu.
Dari data hasil PPDB Kota Serang di hari ketiga atau hari terakhir, jumlah pendaftar 8.052 dari 12.032 lulusan SD.
sementara daya tampung smp negeri di kota serang hanya enam lima ratus tiga puluh empat
6.534. Di Mazda, Serang, Banten.